Nyai? Nyai? Jaka! Jaka! Jaka! Jaka! Jaka, di mana kamu, Jaka?
Jaka, Jaka, kamu di mana? Jaka! Ini teh selendang punya ibu.
Ya, saya yakin ini pasti punya ibu.
Jangan-jangan ibu ada di sekitar sini.